Di sisi lain, Presiden Joko Widodo mengungkapkan kekecewaannya setelah FIFA membatalkan Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia U20 tahun 2000.
Sebab konstitusi itulah pemandu.
Sehingga mereka tetap akan bisa melanjutkan cara kehidupan yang unik, yang sangat tergantung dan ramah terhadap hutan.
Alarm agar bisa mengambil durasi waktu tidur yang tepat.
Anda tepat, politik itu cair sampai sekarang ini.
Supaya ada perbedaan-perbedaan sehingga masyarakat bisa mengukur.
Dokter Gizi Johannes Chandra menyarankan perlu diet yang seimbang.
Ya, durian lokal Wonosalam terkenal dengan daging buahnya yang tebal dan rasanya yang manis legit dengan sedikit rasa pahit.
Ponnya itu di bulan Juni kalau nggak salah waktu itu. Oh.
Semua orang sudah mengerti efek simpang daripada vaksin, ada yang lokal, ada yang sistemik, seperti itu.
Presiden SBY 10 tahun dan Presiden Jokowi 10 tahun.
Meski menjanjikan, podcast juga memiliki sejumlah kelebihan dan kekurangan.
Terus biar lebih warna-warni, nggak cuma hijau sama putih.
Pos-pos lain ataupun kemudian terjadi korupsi dan.
Ya, ini kalau kita bicara mengenai ekonomi kali ini banyak sekali ya terjadi dinamika yang harus diwaspadai sesudah kuartal pertama.
Selama bulan Ramadan, masjid ini kerap didatangi warga untuk beribadah.
Cen, kayaknya dulu sempet ditawarin ke Amerika nih ya?
Kalau pakai perut namanya melata, Pak.
Setelah tadi kita coba cireng dengan bumbu cobek,
Karena belum pernah ada yang beriklan di podcast.
Kemudian kita jahit lagi. Ya, kerjaan kita.
Dalam setahun, Pongki bisa memanen pala tiga kali.
Dan bila putus, mungkin saya akan menggelinding tercebur langsung ke kali ini.
Di mana saya dapat bersembunyi?
Jadi selalu dalam kasus-kasus perselingkuhan itu.
Ada cuman ada satu kesamaan.
You know, ain't nobody drop shit. Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abbas Talk. Oke.